Presiden Joko Widodo Senin sore melantik Dito Ariotedjo sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga yang baru di Istana Negara, Jakarta Pusat.
Dito menggantikan posisi Menpora yang semula dijabat seniornya di Golkar, Zainuddin Amali.
Menpora sebelumnya Zainuddin Amali mengundurkan diri karena ingin fokus pada jabatannya sebagai Wakil Ketua Umum PSSI.
Selain melantik Menpora, Presiden juga melantik Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme yang baru, Komjen Riko Amelza Dahniel.
Komjen Riko menggantikan Komjen Boy Rafli Amar yang segera pensiun.
Polri juga sudah memindahkan Boy ke posisi Pati Densus 88 menjelang akhir masa bakti. Undang-Undang Dasar. Alhamdulillah apa yang saya diberikan ini adalah jabatan Kementerian Pemuda dan Olahraga. Saya sendiri berusia 32 tahun, lahir tahun 90, jadi saya masih generasi milenial. Milenialnya bukan mentok di tengah-tengah.
Jadi ini merupakan representasi dari generasi milenial dan juga bisa dibilang Gen Z ya. Jadi ini merupakan kesempatan yang saya terima kasih kepada Bapak Presiden Jokowi, tapi ini beban berat bagi saya karena saya merupakan wakil dari generasi saya.
Bapak Presiden tadi berpesan kepada saya ya, untuk melakukan optimalisasi kegiatan deradikalisasi, terutama kepada saudara-saudara kita yang pernah tersesat.
Dan terlibat dalam masalah hukum dengan kasus-kasus radikalisme dan terorisme seperti itu.
Kita tentunya akan menggunakan berbagai.
Pendekatan secara preventif, secara persuasif, tentunya dengan mengedepankan upaya-upaya pencegahan.